Ini mah urusan saya. Sok atuh kalau wani mah dengan saya. Jangan banyak bicara kau.
Apa bating, bating bando tua pukulannya kencang amat. Sok Nyai, kan wae. Ini mah.
Urusan saya. Laki-laki lu lawan badut kecil ieu mah. Sok, wani, ayo. Rasakan ini.
Kenapa tadi kau diam saja, Kuranda Geni? Kau tidak membantu kami.
Ibu, belum saatnya kalian bisa melawan Siliwangi. Ibu tidak tahu jurus apa yang digunakan oleh
Siliwangi. Jurus yang digunakan Siliwangi adalah jurus yang tidak bisa diremehkan dan hampir tidak.
Ada tandingannya. Ayanda, jurus apa itu? Aku belum pernah mendengarnya. Rangga Buana, pengetahuanmu baru.
Ujung Kuku. Jurus yang digunakan oleh Siliwangi adalah jurus pamungkas Brajamusti.
Jurus Pamungkas Brajamusti itu ada tiga jurus. Satu, Braja Sengkala, Braja Geni, dan Braja Musti.
Itu benar, Ibu.
Dan banyak yang tidak mengetahuinya. Dalam hitungan 100 tahun satu kali, ada satu orang.
Kesatria yang sanggup menguasainya. Aku tidak menyangka Siliwangi memiliki kekuatan sedahsyat itu.
Aku juga tidak percaya Siliwangi yang bisa menguasai.

Dia memang orang yang hebat. Tapi bukan berarti kita tidak bisa mengalahkannya.
Nyai, apa yang harus aku lakukan?
Satu-satunya cara, kita harus bisa menciptakan jurus penangkal pamungkas Brajamusti.
Iya, dan jurus penangkalnya adalah Rawarontek.
Kita tidak boleh kalah. Aku sudah membangunkanmu dari dalam kubur.
Kau harus mengalahkan Siliwangi. Harus.
Baik. Aku akan mengalahkan Siliwangi.
Kalian tenang, aku akan membebaskan kalian dari penjara ini.
Sekarang kalian mundur, aku akan membuka penjara ini dengan kekuatanku.
Ayo, kalian cepat pergi dari sini. Ikuti aku.
Ampun Ki Lurah, mereka kabur, Ki. Apa? Kabur?
Siapa yang berani melepaskan tawananku? Ampun Ki, kami tidak bisa melihat wajah mereka dengan jelas.
Ki, karena suasana sangat gelap. Sepertinya mereka sudah bosan hidup. Kalau gitu, kita kejar sekarang.
Ayo. Leuh, kumaha ieu teh? Nyimas Ratu Kentring Manik.
Aku sudah berhasil membebaskan mereka. Sekarang tinggal wanita yang ditahan oleh Kilurah.
Kita bebaskan mereka juga. Ayo.
Jagat Dewa Batara. Ke mana mereka pergi?
Selir Kedasi maupun Rangga Buana memiliki kemampuan untuk menghindar dari penerawangan.
Aku harus mendapatkan kembali kujang kembar itu.
Nyai, kok kenapa datang lagi? Sekarang waktunya aku membebaskan kalian semua. Bukankah kami sudah katakan
Nyai, bahwasanya kami takut ketahuan Kilurah. Dia akan mencelakai keluarga kami, Nyai.

Bawa keluarga mereka ke sini.
Nyai, terima kasih.
Kami serahkan jenazah ini kepada Kisanak untuk diurus.
Karena kami tidak berhasil mencegah perampok itu untuk membunuh orang ini.
Terima kasih, Kisanak.
Setidaknya perampok itu tidak datang ke kampung ini lagi.
Kami mohon jenazah ini diurus dengan baik.
Kalau begitu, kami permisi.
Harusnya kita bersyukur.
Syukur, Rai.
Bahwa orang itu bukanlah Rai Kian Santang.
Tapi aku tidak bisa membayangkan.
Bagaimana jika Rai Kian Santang mengalami hal yang sama seperti orang tadi?
Raka, kita harus segera menemukan Rai.
Aku tidak mau terjadi apa-apa pada Rai Kian Santang.
Kita akan mencari Rai Kian Santang.
Sampai ia ketemu.
Semoga tidak lama lagi kita bisa bertemu dengan Rai Kian Santang.
Amin ya rabbal alamin.
Kini kalian sudah bebas.
Kalian boleh pergi dari tempat ini.
Terima kasih Nyai, terima kasih Ki Lengser.
Abah, bating. Aya.
Ya.
Masih hidup? Masih aya keneh? Masih ada?
Bupati, Nyai. Tangan saya tuh sakit. Pala des. Apa? Bando tua. Kau yang
Telah melepaskan semua tanganku, Lengser. Sekarang kau akan rasakan akibatnya.
Kau udah membuat aku marah, maka kau akan kuhabisin.
Atau mereka yang akan menghabisi kau, Lengser.
Eh, Bando tua, dengekeun. Hah? Bando tua teh tidak bisa macam-macam dengan Nyai.
Mah saya. Ini mah urusan saya. Sok atuh kalau wani mah dengan saya. Jangan banyak.
Bicara kau Langsir.